Kepergian penyanyi muda Mike Mohede yang secara tiba-tiba membuat banyak pihak terkejut.
Sejumlah pihak mengungkapkan doa dan kesan mereka terhadap mendiang Mike melalui media sosial.
Beberapa penyanyi seperti Agnes Monica, Raisa, Gita Gutawa, dan Yudika memposting cuitan yang mengungkapkan duka mereka atas kepergian Mike.
Selain penyanyi, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok juga turut memposting doanya untuk Mike.
Ahok juga mengatakan bahwa lagu berjudul Kemenangan menjadi lagu favoritnya.